Kamu harus meminta maaf, Nimas?

Yang sangat pesat.
Aku sangat bangga denganmu.
Ilmu bela dirimu sangat mumpuni.
Terima kasih, Ayahanda.
Ini semua berkat didikan Ayahanda Sultan.
Kamu mempunyai tugas berat.
Apakah kamu siap, wahai putriku?
Menyebarkan Islam di tanah Jawa.
Sebarkan amal ma'ruf nahi mungkar.
Tolong doakan Ananda agar Ananda dapat melakukan.